Sementara kondisi Tutik Handayani, pasien facial cleft atau sumbing wajah, hari ini diperbolehkan pulang oleh tim dokter Universitas Airlangga.
Namun begitu, gadis 16 tahun ini akan kembali ke rumah sakit pada Kamis minggu depan untuk menjalani operasi lanjutan.
Tuti Handayani, gadis 16 tahun yang mengalami facial cleft, ini akhirnya berangsur stabil untuk kondisinya.
Dan setelah Kamis kemarin dioperasi, akhirnya Tuti akan kembali ke rumahnya yang ada di Lumajang.
Lantas bagaimana untuk perawatan selanjutnya, Tuti Handayani?
Saya sudah bersama dengan Dr. Putri, selaku dokter bedah plastik dari Tuti Handayani.
Dokter ini akan segera pulang Tutinya.
Iya, besok akan segera pulang.
Kebetulan kondisinya sudah seperti Mbak Gita tadi bilang sudah stabil.
Makan sudah bisa sendiri, mandiri, kemudian sampai ke toilet juga sudah bisa sendiri, jadi sudah bisa jalan.
Jadi besok akan kita pulangkan.
Untuk perawatan lukanya ini harus dibersihkan begitu dok tiap hari?
Seperti kita kan mandi 2 kali sehari sama juga.
Jadi dibersihkan dua kali sehari. Terus kemudian karena luka itu yang baik adalah dalam kondisi moist ya, lembab.
Jadi setelah dibersihkan, dikeringkan, maka hanya diolesi oleh salep aja.
Oke, lalu untuk selanjutnya ini akan ada operasi kedua begitu.
Operasi kedua nanti tentunya yaitu kan kemarin dari tim mata juga memasang conformer untuk membuat kantong.
Karena matanya kan selama ini tidak berfungsi ya, jadi kantong itu nanti alatnya akan di.
Lepas sehingga bisa ditaruh bola mata buatan.
Dan juga dari kami akan menutup celah pada langit-langit dan sudut bibir.
Karena sudut bibir belum kita operasi dalam tahap pertama, karena kalau langsung dikecilkan signifikan, tidak bertahap.
Kemungkinan ke operasi langit-langitnya akan susah karena kita harus membuka bibirnya lagi.
Kapan itu akan dilakukan?
2 bulan lagi dari sekarang.
Baik, 2 bulan lagi.
Baik, terima kasih Dokter Putri atas keterangannya.
Dan memang selain faktor kesehatan,
Untuk Tuti ini juga harus di.
Dipantau melalui psikologisnya dia.
Karena nantinya juga akan ada dokter dari Rumah Sakit Universitas Airlangga.
Yang akan mengunjungi rumah Tuti untuk melakukan pemantauan mengenai psikologis.
Ketika Tuti bertemu dengan orang-orang banyak.